Sementara itu, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku bingung dengan gugatan TPN Ganjar Mahfud ke MK yang menyebut perolehan suara Prabowo Gibran di seluruh TPS adalah nol.
Gibran menyebut Ganjar tengah bergurau.
Menurut Gibran, ia tak paham dengan apa yang dituliskan TPN dalam pokok perkara gugatan ke MK.
Gibran menyebut jika Ganjar mungkin sedang melawak.
Dalam gugatan ke MK, TPN Ganjar Mahfud menyebut perolehan suara Prabowo Gibran di seluruh TPS adalah nol.